Kita ke informasi lain, baru saja diresmikan fasilitas Stadion Gelora Bung Karno tampaknya harus kembali diperbaiki.
Ya, selepas laga antara timnas melawan Islandia pada Minggu malam kemarin,
Beredar viral foto-foto yang memperlihatkan kerusakan kursi stadion.
Euforia peresmian Stadion Gelora Bung Karno sekaligus pertandingan persahabatan antara tim nasional Indonesia dengan Islandia mungkin masih terasa.
Bukan hanya karena kini Indonesia memiliki stadion dengan fasilitas modern ataupun datangnya tim peserta Piala Dunia.
Namun, warganet pun dibikin geram setelah beredarnya foto-foto rusaknya kursi Gelora Bung Karno pasca pertandingan.
Terlihat dalam foto, sandaran dan dudukan kursi Stadion Gelora Bung Karno terlepas.
Diduga kerusakan ini diakibatkan ulah penonton yang duduk secara tidak semestinya.
Terlihat beberapa foto yang memperlihatkan penonton menaikkan kaki ke atas kursi.
Beberapa foto penonton berdiri di kursi stadion juga sempat viral dan dikaitkan dengan pertandingan Minggu malam kemarin.
Namun ternyata tidak semua foto yang disebarkan oleh warganet akurat.
Beberapa dari foto tersebut ternyata diambil dari pertandingan di Stadion Wibawa Mukti, Kabupaten Bekasi.
Kursi penonton Stadion Gelora Bung Karno keseluruhan berwarna merah, abu-abu, serta putih.
Terlepas dari itu, Dirut PPK GBK, Winarto,
Membenarkan ada kursi stadion yang rusak.
Dirinya pun berharap edukasi bagi masyarakat terus berjalan.
Agar dapat bersama-sama menjaga fasilitas negara.
Pada pertandingan tersebut, penonton sebenarnya sudah banyak yang tertib.
Mulai dari duduk sesuai dengan nomor tiket.
Duduk di kursi sesuai tata tertib.
Hingga melipat kursi apabila ingin berdiri.
Sanksi sosial pun sudah mulai diterapkan.
Penonton yang mengangkat kaki ke atas kursi.
Ditayangkan di Videotron Stadion.
Dan diteriaki oleh penonton lainnya.
Ke depannya, semoga penonton sepak bola tanah air semakin tertib.
Dan selalu menjaga fasilitas umum.